Polri mengemban tugas dalam memelihara keamanan dan ketertiban.
Serta memberikan perlindungan, pengayoman, dan pelayanan kepada masyarakat.
Polisi bukan sekedar profesi, tapi sebuah jalan untuk mengabdi.
Polri, presisi untuk negeri.
Pemilu damai menuju Indonesia Emas.